Tempo hari tulisan di makam Roy sempat aku bikin blur.
Soalnya aku nggak.
Ini buat.
Mama.
Iya, Ma.

Anterin ke makam Roy.
Elsa di kamar mandi.
Siapa ya yang nelfon Elsa di restoran tadi?
Aku habis ngeliat last call dari handphone kamu.
Kamu ngapain buka-buka handphone aku?
Karena aku rasa ada yang kamu sembunyikan dari aku.
Sekarang jawab sama aku.
Nino gak boleh tahu ancaman Al ke gue.
Kalau enggak, bisa-bisa Al kirim invoice waktu gue kuret 3 tahun lalu.
Ya, aku telepon.
Teleponan sama Aldebaran.
Karena dia bilang ke aku kalau.
Kalau bisa kamu gak usah ikut campur rumah tangganya mereka.
Dan dia minta aku untuk kasih tahu kamu.
Tapi ya, mau gimana lagi sekarang kamu udah tahu.
Kamu gak usah ikut campur ya rumah tangga mereka lagi.
Sebenarnya aku juga nggak habis pikir.
Kenapa aku bisa sampai semarah itu?
Lepas kendali dengan Al.
Rasanya seperti nggak rela kalau sampai Al nyakitin hati Andin.
Gimana kondisi Al sama Andin sekarang ya?
Mereka udah selesai masalah mereka apa belum nih?
Mau ngapain lagi sih? Aku.
Capek. Ya, biar nggak capek aku naik taksi aja ya.
Jadi kan nggak nyetir ya.
gue dulu deh sayang ya
Ini makam Roy, Ma.
Tempo hari tulisan di makam Roy.
Sempat aku bikin blur.
Soalnya aku nggak mau.
Kalau mama ngelihat makam ini.
Mama jadi terluka lagi.
Mama boleh jujur gak sama kamu?
Masih banyak pertanyaan Mama.
Untuk kamu, Roy.
Kenapa harus kamu pergi hari itu?
Kenapa ada orang yang tega?
Untuk relain kamu.
Mama akan selalu doain kamu dari sini.
Lo jangan lupa.
Kalau semua ini gara-gara Andin.
Hukuman 4 tahun penjara buat dia.
mama akan selalu doain roy
mama akan selalu doain roy
Mulai hari ini setiap hari.
Nak.
Ini satu-satunya cara kita.
Buat buktiin rasa cinta kita sama Roy.
hati mama sakit sekali
Tahu, Ma.
Al juga sama.
Mama pasti bisa ngelewatin semuanya.
Pelan-pelan.
pelan pelan mama akan lupa
akan baik lagi
akan baik lagi
percaya sama roy